Terima kasih Anda masih bersama kami di Redaksi Pagi Akhir Pekan.
Pemirsa, nah di segmen ini kita mau ngomongin soal warna nih.
Kalau Aldi ingat warna tuh pasti ingatnya warna-warna apa aja?
Warna-warna yang biasa kita ketahui dan dikasih tahu, diperkenalkan kepada kita dari kita kecil.
Seperti misal warna merah, kuning, hijau, biru, begitu warna-warna dasar lah ya.
Tapi pada tahu nggak sih sebenarnya ada loh ini warna yang nggak cuma itu aja.
Jadi namanya seperti mambang kuning, ada juga warna bangbang, ijas.
Dan kecubung nih. Nah.
Ini saya juga baru tahu nih ada nama-nama dengan warna-warna yang unik begitu ya namanya.
Tapi selain nama yang unik, pemirsa, secara tidak sadar warna ini juga bisa loh mempengaruhi emosi manusia.
Gak percaya? Berikut kita simak informasinya.
Jadi, di dunia ini manusia dibedakan menjadi dua bagian.
Yang pertama adalah mereka yang memukul rata nama warna yang terlihat sama.
Dan yang kedua adalah orang-orang yang dianugerahi kemampuan untuk bisa membedakan warna yang nyaris sama penampakannya, tapi sebenarnya berbeda.
Istilahnya beti lah, beda-beda tipis.
Kira-kira warga banyakan masuk bagian yang mana ya?
Ungu sih, cuman satunya ungu tua, satunya ungu muda gitu.
Oke, Kayak lilac gitu.
Iya, yang kiri.
Yang ini ijas nih, Mbak, sama kecubung.
Lebih nyari tahu mungkin nanti googling kayak nama-namanya kayak unik gitu sih.
Ini merah muda.
Ini jerau dan ini merah.
Sebenarnya lambang kuning dan ini oranye.
Baru tahu juga sih.
Sudah saya duga, mereka juga kebingungan saat mendengar nama-nama warna yang saya tunjukkan.
Jadi kendala kaum pukul rata nama warna adalah tidak bisa menghafal dan juga membedakan nama dari masing-masing warna yang beda tipis tadi.
Apalagi beberapa nama yang dipublikasikan ini memang tergolong unik dan tak umum di telinga.
Jadi warna sudah dikenal sejak zaman prasejarah saat bangsa Mesir kuno menggunakan warna untuk berkomunikasi.
Lalu pada tahun 300, Aristoteles dan juga Isaac Newton di tahun 1600-an, teori tentang warna mulai dikembangkan.
Hingga pada 1800-an, seorang seniman Boston mulai memilah warna berdasarkan elemen alam seperti kuning dengan matahari.
Api mewakili warna merah dan juga biru adalah langit.
Waktu pun berjalan dan jenis dari masing-masing warna tadi pun berkembang.
Hal ini terjadi di seluruh dunia, termasuk di Indonesia.
Pada 1984, Pusat Pembinaan dan Pengembangan Bahasa Departemen Pendidikan dan Kebudayaan pernah menerbitkan buku berjudul Daftar Istilah Warna.
Istilah-istilah warna disesuaikan dengan elemen alam.
Nusantara.
Seorang edukator sekaligus kurator seni, Desi Rahma menyebut saat ini terdapat ribuan nama warna dan kemungkinan akan terus bertambah.
Udah sampai 2000-an. 2000 warna.
Jadi udah ada nama-namanya sendiri. Itu.
Dan itu mungkin akan berkembang lagi, apalagi dengan adanya inovasi teknologi seperti televisi dan internet ya.
Istilah warna Indonesia itu masih merefer ke warna-warna alam.
Warna-warna yang ada di alam Indonesia, yang ada di Nusantara. Misalnya.
Tapi pada sadar nggak ya kalau warna itu bisa loh mempengaruhi suasana hati, perilaku, hingga emosi manusia.
Menurut ilmu psikologi warna, hal ini dapat terjadi karena warna dapat menargetkan sistem saraf otonom manusia yang berfungsi untuk mengontrol aktivitas yang dilakukan secara tidak.

Misalnya nih ya, warna merah, warna yang kuat, namun juga bisa menimbulkan waspada.
Itulah sebabnya kita akan lebih peduli kalau tanda bahaya itu didominasi warna merah.
Atau warna kuning, warna yang mengesankan keceriaan, menarik perhatian dan juga kebahagiaan.
Selain itu, warna kuning juga dapat menambah

Jangan heran kalau restoran cepat saji didominasi warna kuning untuk menarik pelanggan.
Kalau warna biru beda lagi.
Warna favorit banyak orang ini dipercaya dapat memberikan efek menenangkan dan memberi kesan dapat mengontrol diri dengan baik.
warna hal yang selalu ada di kehidupan kita namun sering tidak kita sadari dampaknya
Hal yang selalu ada di kehidupan kita, namun sering tidak kita sadari dampaknya.
Padahal, warna bagaikan sifat dan karakter manusia yang sering dianggap sama, padahal berbeda.
Clarissa Aradia, Muhammad Wahyudi, Jakarta.